Sehingga mudah pecah saat terkena tekanan.
Pernah dilakukan antara lain di Austria, Belanda, Belgia, Brazil, dan lainnya.
Ada coping mechanism yang kita bangun untuk diri kita sendiri.
Ini hanya dialami oleh korban dalam kasus.
Terutama kalau kita bicara mengenai rantai pasokan global.
Untuk kebutuhan perekonomian. Yang saat itu kan baru Heo penerangan.
Nah, dalam periode inflasi tinggi gitu ya.
Perlu diingat, mereka yang terlahir dengan warisan genetik atau keturunan selingkuh.
Masyarakat kan mungkin mengerti sehingga itu dibuang sembarangan dan itu juga limbah yang berbahaya.
Itu baik untuk katakanlah di 2024 ini ada untuk Komisi Pemilihan Umum dan Bawaslu.
Nani Rohani, pemilik usaha catering, mengatakan,
Jadi tidak ada intervensi ya Mas Reinhardt ya.
Meyakini teknik pijat dan urut yang diberikan kepadanya.
Use a reusable water bottle instead of buying bottled water.
Waduh kan saya ini masih aktif kan.
Kemudian mengenai gencatan senjata, tapi saya melihat juga masih sulit.
Banyak sih sebenarnya ada alasan, udah cuman mos ya akademi apalagi nomor satu lah gue.
Kampung Gembira Gembrong ini.
Ya itu pas SMA atau pas udah masuk kuliah tuh?
Senormalnya, reaksinya biasa-biasa aja.
Jamu dikenal sebagai minuman tradisional khas Indonesia.
Di salah satu pembuatan tepung di Desa Kecepit, Kecamatan Punggelan, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Terutama penyakit jantung koroner adalah nyeri dada.
Dan situasi modern saat ini, konsumsi dan lain sebagainya itu juga turut berkembang.
Jadi kan kita misalnya nih, kayak gue.
Oke, nggak apa-apa gitu kan sebagai tuan rumah ya.
Adakah nyeri-nyeri dada dan sebagainya.
Diciptakan khusus untuk bangsawan. Tetapi sebenarnya penamaan pâte de choux.
Kalaupun mau disimpan di dalam kulkas, hanya bisa bertahan paling lama yakni 2 hari aja.
Yang biasa menggunakan bahan baku berupa nangka muda.
Itu udah pasti harus ke dokter.
Tetapi mungkin pada beberapa pertemuan ke depan dia akan stay suku bunga.
Kalau beli ya kadang dikasih lebih.
Namun sempat muncul keraguan dari pihak Kemenpora.
Tapi kalau kemudian dilakukan terstruktur.
Sekarang ini kita bisa lihat bareng-bareng ya, Pak.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Baik, terima kasih Mas Fitra Faisal selaku.
Dan harus melalui rute yang berbukit dan cukup sulit.
Konsep urban farming sudah diterapkan Sigit dan Ida sejak tahap perencanaan.
Ini kita masih ada di dana cadangannya itu 14 triliun.
Analisis yang dilakukan oleh Conservation Volunteers Australia.
Nah, sementara temannya yang nilainya lebih rendah bisa diterima karena membayar.
Pekerja gig ekonomi di Australia akan mendapatkan manfaat dari upah minimum.
Akan spesial. Karena lagi musim-musimnya Last Dance. Yo,
Menyebabkan banjir dan kerusakan yang meluas.
Saya yakin betul kalau ke Yogyakarta Anda akan membawa oleh-oleh berupa bakpia.
Wacana impor beras pun ini muncul untuk memenuhi kebutuhan.
Dilihat dari alokasi anggaran yang sudah ada.
Sampai saat ini masih timnas dulu ya paling ya kalau dari bokap.
Apalagi lu nomor 1 lagi posisinya di Indonesia waktu itu. Pasti lu diambil sama tim yang paling bawah waktu itu kan.
Karena ketika Indonesia Raya.
Itu akan digunakan oleh 39,97 juta atau sekitar 35,5%.
Nah, Pak Dokter, jadi apa yang membedakan vaksin ini yang sekarang itu yang akan diberikan yaitu Springfield itu dengan vaksin sebelumnya?
Nah, kerap kali pemerintah daerah sebagai ujung tombak yang mempunyai otonomi daerah, yang mempunyai desentralisasi ya.
Memang tujuannya untuk menekan ekonomi menjadi resesi.
Hal ini juga memberikan kesempatan.
Jadi ada mata kuliah yang harus di weekend, ada yang di hari biasa juga ada. Oh, oke.
Dan memperkirakan akan ada serangan balasan.
Dengan demikian, neraca perdagangan Indonesia telah mencatat surplus selama 42 bulan berturut-turut sejak Mei 2000.
Karena kan udah ada dapet tawaran dari klub klub ini, klub IBL.
Tim Buckley adalah Direktur Pembiayaan dan Energi Iklim, lembaga pemikir kepentingan umum.
Awalnya itu berburu beasiswa.
Itu harus dibiayai oleh negara itu.
Jadi kali ini jadi semacam tempat septic tank raksasa.
Tapi masih beli sih.
Media Vietnam khususnya mulai gencar juga memanaskan suasana dengan memandang remeh timnas Indonesia U20.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Makanya gue juga kadang gue lagi mikir-mikir juga kalau gue nggak kuliah, kalau gue nggak kuliah setahun lagi.
Sekian informasi dalam Flashweek Podcast.
Terenggiling memiliki laju reproduksi lambat yang menghambat kemampuan mereka untuk pulih dari penurunan populasi yang begitu cepat.
Dan itu kami monitor secara terus menerus.
Di masjid ini menyediakan penginapan berupa penginapan kapsul bagi para pemudik maupun musafir. Nah,
Sekian juta tadi, berarti jika memang disepakati.
Agung Happy, Maranatha, Jakarta.
Pengalaman saya jadi tukang gorengan kelihatan lah ya dari muka.
Saya didampingi salah satu pembuatnya, yaitu Wahyu Susanto.
Sangat penting sekali, Mas.
Makasih Pak Kadifumas, selamat sore rekan-rekan.
Dan panic attack-nya itu semakin lama semakin berkurang.
Dan airsoft gun dari seseorang berinisial B.
Kalau Indonesia tidak mampu, seperti kasus tsunami kemarin.
Peningkatan mungkin ada sekitar
Saya mikir masih muda lah, masih.
Jadi sebetulnya kan yang menarik ini ya.
Nah, salah satu fungsinya air liur ini adalah sebagai self cleansing.
Nah, selain karena pandemi, merugi juga bisa terjadi karena kadang ada juga loh pembeli nakal.
Kemudian juga pembiayaan dan pengadaan.
Di Blitar, buah pepaya itu nggak hanya hadir dalam kudapan yang asin dan gurih.
Kucing jantan milik karyawan swasta Gandhi Setiawan. Bergejala seperti batuk-batuk, flu.
Sehari-hari bagi hampir separuh.
Tetapi kalau dari hasil hasil pembicaraan itu akan imbang antara profesional dan partai.
Di tiap porsinya ada lawar penyon yang terbuat dari kelapa muda.
Termasuk peran serta masyarakat dalam pembangunan fasilitas di lapangan.
Yang dipadukan dengan kain yang dililitkan di kepala atau disebut iket.
Perang ini, dolar AS memang sudah menguat sangat besar ya.
Untuk yang masih di rumah aja semoga sehat-sehat terus ya Bu ya.
Salah satu caranya ya dengan pulse oximetry.
Mungkin namanya cukup malang melintang di dunia persepakbolaan.
Fungsinya dia memang sebagai tandon air raksasa. Kenapa?
Dan itu yang catatan yang paling mendasar dalam proses ini. Terima kasih.
Selama 30 menit agar bumbu meresap.
Nah, tidak semuanya mereka terlibat aktif untuk menyuarakan pendapatnya.
Selain itu ada juga pahlawan di sekitar kita yang ditemui sehari-hari seperti guru.
Itu tuh umur 5 6 tahun gitu.
Pelatih ini juga keras, tegas.
Sehingga apa informasi yang didapat bisa informasi yang salah.